Jak, justru itu gue pengen memperbaiki keturunan.
Nah justru itu, Pur. Biasanya nih, Pur.
Kalau emaknya putih, bapaknya hitam, anaknya abu-abu.
Iyo, tolong antarkan beta.
Ke Jalan Rawa Bebek.
Ya, ke rumah pacar beta.
Pulang ngaji, Mak.
Udah pakai parfum ya?
Abis dibeliin sama Bang Ojak.
Tumbenan amat laki lo baik beliin parfum segala.
Mak boleh nyobain kagak?
Tunggu sebentar ya, Tati ambilin.
Jangan banyak-banyak, nanti habis parfumnya.
Kakak Tisna, Kakak Tisna mau ke mana?
Mau ke Neng Rika.
Ada apa, Kakak?
Mau minta maaf sekalian mau ngasih hadiah ini.
Baru aja Rika mau beli parfum dari kakak Ani.
Terima kasih, Kakak.
Mak udah terima titipan dari Ani?
Titipan dari Ani.
Ojak taruh dalam.
Bentar dah, Ojak panggil Tati.
Makasih ya parfumnya.
Itu parfum bukan buat elu, buat emak dari Ani.
Tapi emak gak pernah pesan parfum sama si Ani.
Iya, ada apaan deh?
Nggak ada apa-apa.
Parfum kiriman dari gua udah lo terima belum?
Ngapain sih lu, Pur?
Gue itu terakhir pakai celana bahan itu pas SMA.
Jadi ya gue pengen megang aja gini, Jack.
Ini kan juga bukan celana SMA.
Iya, gue tahu.
Lu sekolahnya kan STM.
Emang lu masih ngedeketin si Ani, Pur?
Ya sama lo masa sama jempol kaki lo.
Eh, Pur, menurut gue nih ya, udah dah, lo gak usah lagi tuh ngedeketin si Ani.
Soalnya kan dia putih.
Emang kenapa kalau dia putih?
Soalnya kan lo hitam, Pur.
Eh, Jack, justru itu gue pengen memperbaiki keturunan.
Nah, justru itu, Pur.
Biasanya nih Pur, kalau emaknya putih, bapaknya hitam, anaknya abu-abu.
Iyo, tolong antarkan beta.
Ke Jalan Rawa Bebek.
Ya, ke rumah pacar beta.
Pok, nasi uduk satu.
Kenapa lu? Senyum-senyum gitu.
Oh, habis dapat duit banyak.
Ih, ini mah lebih dari uang, Po.
Pomumun mau dengerin cerita saya?
Gua kagak mau denger ceritanya.
Saya duluan, saya kenal sama dia.
Mas Pur anterin saya yuk.
Soalnya Ojak udah ngatain saya.
Kalau saya punya anak bakalan abu-abu.
Saya duluan ya.
Ya kan ada Pur di sono.
Minta anterin Pur dulu.
Emang kenapa kok nggak mau?
Ya udah dah.
Beta punya cewek rumah masih jauh.
Beta mau dapat kasih turun di sini.
Saya cuma ngasih tahu.
Aduh, abang ini.
Kita bukan kepo kayak begitu, Bang.
Nasi uduknya rasanya mantap.
Lu mau ngerayu gua?
Orang lagi senang itu harus saling berbagi kebahagiaan.
Terserah apa kata bapak lu.
Stop, stop, stop, stop, stop, Pak. Jalan kaki nih ye.
Gua habis dari mall beli celana jeans sama celana coklat.
Hih, gue juga beli.
Makasih sih makasih, Bang.